Keluarga korban merasa kecewa lantaran sampai saat ini
Pelaku penabrak sejumlah pengendara skuter listrik di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta Pusat.
Yang menewaskan dua orang belum ditahan.
Salah satu korban selamat menuturkan saat kejadian,
Dirinya berada paling belakang dan sempat terpental ke atas mobil.
Menurutnya, keterangan yang disampaikan kepolisian berbeda dengan fakta di lapangan.
Di mana pelaku langsung kabur usai menabrak. Pada saat kita ketabrak itu.
Paling belakang dan di depan saya baru ada Amar dan Wisnu. Saya ketabrak, mental ke kap mobil, ke kaca, dan baru ke apa namanya atasnya, ke atap mobilnya itu, baru jatuh dan tidak ditolong sama sekali sama yang mengendara.
Yang menurut saya. Kalau kepolisian bilang bahwa tersangka itu menolong korban di belakangnya.
Tapi menurut teman-teman adik saya, tersangka tidak menolong korban yang ada di belakangnya.
Tapi tersangka malah jalan kembali tak tanpa menolong adik saya.
Pertimbangan, memberikan pertimbangan, ada penilaian. Yang pertama bahwa tersangka tidak dikhawatirkan akan melarikan diri. Tersangka tidak dikhawatirkan akan menghilangkan barang bukti gitu ya. Jadi memang dengan melihat dua hal tersebut, tidak menghilangkan barang bukti, tidak dikhawatirkan untuk menghilangkan barang bukti dan juga melarikan diri.
Maka penyidik menyimpulkan bahwa tidak perlu dilakukan penahanan.
Dari hasil penyidikan, tersangka terbukti berkendara dengan kecepatan tinggi.
Saat akan menyalip karena tidak hati-hati.
DH menabrak tiga pengendara skuter listrik.
Akibatnya, dua pengendara skuter listrik meninggal dunia.
Sementara satu orang luka-luka.
Tim Liputan CNN Indonesia.